Budianto asal Kampung Ciburial, Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Tergolek lemah karena menderita penyakit meganitis.
Sudah beberapa hari ini, Budianto dirawat di Rumah Sakit Cibabat.
Menggunakan fasilitas umum.
Sebelumnya pihak keluarga membawa Budianto untuk dirawat di Rumah Sakit Cibabat.
Dengan bermodalkan BPJS yang sudah dibuat secara kolektif di desanya.
Namun kartu BPJS yang dibawanya tidak bisa digunakan lantaran palsu.
Budianto pun terpaksa menggunakan fasilitas umum untuk perawatan.
Romlah istri Budianto tidak bisa menyembunyikan kesedihannya.
Terlebih lagi, kini kedua anaknya pun harus dirawat lantaran sakit.
Menurut pihak BPJS Kabupaten Bandung Barat,
Pihaknya tidak bisa membantu karena pasien menggunakan fasilitas umum.
Sementara BPJS harus menggunakan data BPJS yang sudah diinput secara komputerisasi.
Budianto dan keluarganya berharap ada peninjauan ulang untuk korban BPJS yang tertipu dan ada bantuan dari pemerintah.
Tresna Pamungkas, Cimahi.